Hanya tinggal hitungan jam Asian Games 2018 resmi berakhir.
Para atlet perlahan-lahan mulai meninggalkan Wisma Atlet Kemayoran.
Pihak panitia pelaksana pun mengevaluasi diri di akhir masa kerjanya.
Salah satu yang dikomplain dari sejumlah atlet yaitu
Bukan soal kali hitam yang bau, tapi banyak nyamuk di Wisma Atlet.
Kurang lebih 12.000 atlet dan ofisial tinggal di 7 tower Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
selama penyelenggaraan asian games dua ribu delapan belas
Tentu tak mudah untuk memberikan pelayanan dalam jumlah besar.
Mulai dari kenyamanan tempat tinggal, lingkungan, hingga makanan.
Sejauh ini, menurut Wali Kota Wisma Atlet,
Yuni Kartika, tak ada kendala yang berarti, semua sudah berjalan lancar.
Pasti banyaklah, adalah kekurangan-kekurangan yang ada di atlet village ini.
Keluhan yang aneh ya, keluhannya sih kadang simpel-simpel.
Misalkan kayak kiblat dari sholat belum ditempel.
Kayak gitu, atau nyamuk gitu ya.
Dari sisi pengamanan, dikerahkan lebih dari 500 personil TNI Polri.
Untuk menjaga kompleks Wisma Atlet dan perimeter sekitarnya.
Briefing diadakan setiap pagi untuk menjamin adanya perbaikan setiap harinya.
Bagi tim keamanan, tantangan terberat ada pada penjaga pintu akses keluar masuk Wisma Atlet.
Selama bertugas di kawasan Wisma Atlet,
Petugas menggunakan pendekatan ramah untuk menjaga keamanan dan mencegah kejahatan.
Wisma Atlet Kemayoran akan kembali menjamu ribuan atlet yang datang.
Untuk berkompetisi di Asian Para Games awal Oktober mendatang.
Kali ini, kesiapan Indonesia untuk menjadi tuan rumah melalui INATGOC akan kembali diuji.
Azalea Pinata, Jakarta.